Gue gak nyangka deh.
Ternyata hubungan Elsa sama Ricky.
Sudah sampai sejauh itu.
Padahal waktu gue tanya Elsa.
Mereka itu gak ada hubungan apa-apa.
Dan sekarang semua jadi jelas, Raf.
Kenapa Ricky selalu lindungin dan belain Elsa.
Kita akan memanggilkan saksi yang ketiga, yaitu Ricky Alexander.
Kepada Saudara Ricky, apa benar Anda telah membantu untuk Saudara Elsa melarikan diri?
Bentar, bentar, bentar Ki, bentar Ki.
Kalian berdua kenapa ta?
Orang dia aja sehat.
Aja gitu kelihatannya. Ngomongnya masih nyolot. Sakit keras dari mananya?
Kita beneran, Ki, kita gak bohong.
Jadi emang Gary udah nyembunyiin masalah ini udah lama, Ki.
Dan umur dia udah gak lama lagi.
Dan makanan itu sebenarnya bukan dari kami bertiga.
Itu beneran dikasih dari Gary sendiri.
Dia sedih dan galau banget pas lu ngambek dan cuekin dia.
Kasian Gary, Ki.
Lo jangan pernah berantem lagi sama Gary.
Kita harap lo bisa baikan ya sama dia.
Ya ampun. Keri.
Terus sekarang Gary di mana?
Dia ada di taman kampus, Ki.
Mendingan lo langsung samperin dia deh.
Benar.
Anda telah membantu untuk saudara Elsa melarikan diri.

Karena saya.
Mencintai Elsa.
Dan saya yakin bayi.
Yang ada di kandungan Elsa adalah hasil hubungan.
Hubungan saya dengan Elsa. Saya minta Anda tenang. Enggak, dia ngarang yang mulia.
Dia bohong. Ini nggak mungkin. Saudari Elsa, saya minta Anda duduk.

Telah Anda ucapkan tadi? Saya yakin dengan apa yang saya katakan yang
Mulia. Cukup ya, Rick. Cukup, Ricky. Saudari Elsa, saya minta Anda duduk. Silakan.
Bohong. Dia bohong. Saudara Elsa, silakan duduk. Silakan lanjutkan.
Saudara Ricky, silakan untuk dilanjut. Saya melakukan itu dengan
Elsa beberapa bulan lalu di Serenity Hotel. Dan sebulan kejadian itu,
sampai jumpa di video selanjutnya
Mama, ini nggak mungkin, Ma. Ini Ricky nggak.
Aku nggak mungkin ngelakuin itu, Pak. Aku nggak mungkin ngelakuin.
Lakuin, Pak. Nino. No, Nino, Nino. Laki-laki kurang ajar. Tenang, tenang, tenang, tenang, Pak. Sini, sini. Tahan, Pak. Tahan, Pak. Arno. Saya minta semua tenang. Saudara Nino, saya minta Anda.
Bisa mengendalikan diri Anda. Karena Anda bisa dikenakan hukuman.
Kalau mengganggu jalannya persidangan ini.

Kita mesti samperin Elsa ya. Sekarang ya.
Kiki maafin kamu, asal kamu harus tetap semangat ya, kamu harus berjuang ya, Gary.
Terima kasih kamu udah kirimin makanan ke Kiki. Meskipun kamu nyebelin, sok kegantengan, berisik.
Tapi Kiki juga sedih kalau kamu meninggal.
Eh, tunggu. Lo ngomong apa sih? Lo doain gue mati?
Bukan doain, Gary. Kamu jangan sensitif kayak gini. Kiki itu prihatin.
Kiki prihatin karena umur kamu gak lama lagi.
Enak aja lo bilang umur gue gak lama lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu. Siapa yang bilang kayak gini nih?
Sahabat kamu Ipul sama Sodikin. Katanya kamu sakit keras, Gary. Gary tetap semangat ya. Kamu jangan patah semangat, harus berjuang.
Bener-bener nih ya, Sodikin sama si Ipul.
Kiki, Ger, kita berdua minta maaf ya sama kalian. Kita ngelakuin ini semua biar kalian baikan.
Iya, kalian jangan berantem terus dong.
Kita baikan ya.
Tapi bukan berarti ini terus habis itu Kiki nggak akan ngambek lagi ya kalau aku menyebelin.
Nah, gitu dong. Kan enak dilihatnya.
Enak banget. Dulu dong.
Ricky dan Elsa mereka.
Elsa itu kan sangat mencintai Nino.
Kok dia bisa melakukan itu sama Ricky?
Udah, kamu gak usah terlalu pikirin itu ya.
Elsa udah menerima karmanya.
Dulu dia fitnah kamu selingkuh.
Sekarang Elsa yang benar-benar selingkuh dengan Ricky.
Dan semua kebohongan Elsa udah dikubas habis hari ini.
Apa yang Elsa tabur.
Itu yang dia tuai.
Mama juga gak percaya.
Can be that mean. Like.
Kok bisa ya?
Dia sejahat itu.
Dan setega itu.
I don't get it.
Sebelah situ kali ya?
Kok kamu ada di sini?
Mas Randy mau ke mana?
Ini saya mau ke rumah Pak Al.
Mau nganterin beberapa dokumen.
Pak Al kan hari ini.
Lagi datang ke persidangan Mbak Elsa.
mas randy boleh ya

Itu kan cowok yang di Lovagram si Kiki.
Dia beneran ada hubungan sama Kiki.
Ya, kalau dibanding sama gue mah.
Kalah jauh lah gue.
Ricky sudah sampai.
Waktu gue tanya Elsa, dia bilang mereka itu nggak ada hubungan apa-apa. Ya, dan sekarang semua jadi jelas, Raf.
Kenapa Ricky selalu lindungin dan belain Elsa.
Karena dia pikir Elsa hamil anaknya dia.
Sekarang ini gue shock banget.
Waktu lihat kesaksian Ricky tadi.
Dan sekarang gue yakin banget.
Kalau Ricky pasti kena hukuman.
Semoga hukumannya nggak berat ya.
Kayaknya gue ngerti deh sekarang.
Kenapa waktu itu lo comblangin gue sama Ricky?
Dia cuek banget sama gue.
Karena dia udah secinta mati ini sama Elsa.
Tapi makasih ya, lo udah temenin gue ke sidang hari ini.
Yaudah kita pulang.
Nggak turun, Ki.
Udah saya buka kok central locknya.
Saya duluan ya.
Mas Randy gimana tuh?
Kok nggak peka?
Kan Kiki maunya dibukain pintu sama Mas Randy.
makasih ya mas randy
Jagain rumah yang benar.
Dingin-dingin enaknya jajan.
Jajannya tahu tempat Po Amel.
Eh, nggak ada angin, nggak ada hujan.
Keterlaluan kamu Elsa.
Jahat kamu, Elsa.
Kamu udah bikin aku malu di depan umum.
Jangan!
Saya melakukan itu dengan Elsa.
Beberapa bulan lalu di Serenity Hotel.
Tahu.
Pa?
Itu Nino kenapa sih kok kayaknya marah besar?
Gak tahu, Ma.
No, kamu kenapa, No?
No, buka pintunya, No. No. Nino. Nino.
Nino, buka pintu.
tidak tentu tidak
Buka pintunya, Noh. Buka.
Saya begitu aja, Mak.
Jadi kecurigaanku selama ini benar.
Waktu itu saya disuruh Pak Riki.
Buat bohongin Bapak.
Dan juga waktu itu saya.
Nganterin minuman ke Mbak Elsa disuruh Pak Riki.
Aku malu, Ma.
Udah melakukan itu, Noh.
Masya Allah.
Menyangka Papa.
Mama tahu ini berat untuk kamu.
Kamu harus tabah hadapin ini semua, sayangnya.
Ceritakan semuanya pada Allah.
Agar kamu diberi ketenangan.
Dan diberikan petunjuk.
Jalan ke depanmu, Noh.
Apa benar, sayang?
Kamu harus sholat.
Biar kamu tabah bisa hadapin ini semua, sayang.
Bu, maaf saya mau ngobrol.
kamu suaranya akan adalah hahwillah

gue inget apa kabarnya fah
dia ngelulu gimana tuh
tidak mungkin dicek kamu

Eric.

kenapa lu tega
Tapi memang itu kenyataannya, Sa.
Gue diminta bersaksi.
Dan gue bersaksi atas apa yang gue tahu.
Lu salah, Rick. Ini anak Nino, bukan anak lo, Ricky.
Apalagi yang lo harapkan dari Nino?
Nino udah ngebuang lo, dia udah gak peduli sama lo.
Jangan sembarangan ngomong lo ya, Rick. Jaga mulut lo ya.
Hentikan! Kalian jangan bikin keributan.
Lo itu jahat, Rick. Gue gak akan pernah maafin lo.
Padahal gue tadinya udah senang.
Gue pikir Elsa udah mulai membuka pintu.
Pintu hatinya buat gue.
Dia sedikit-sedikit mulai terima perasaan gue.
Elsa kembali menutup pintu hatinya buat gue.
Dan mungkin untuk selamanya.
sampai jumpa lagi